Indonesia begitu kaya dengan kawasan hutan, baik yang di darat maupun yang di bawah laut.
Dan Indonesia memiliki 52 taman nasional yang semuanya itu harus dilestarikan dan dikonservasi.
Akan tetapi bagaimana dengan masyarakat yang hidup ya di sekitar kawasan hutan?
Tentu saja mereka harus juga memiliki sumber ekonomi dan mata pencarian supaya bisa hidup sejahtera.
Tapi bagaimana juga dalam pengelolaan hutan dan konservasinya.
Untuk itu pemerintah memiliki program yang namanya Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan.
Di mana masyarakat bekerja sama dengan pemerintah untuk menjaga kelestarian kawasan hutannya.
Tapi juga bisa memiliki sumber sumber ekonomi yang bisa memberikan mereka kehidupan yang lebih lagi.
Insight with Desi Anwar kali ini berada di Kabupaten Wakatobi di Sulawesi Tenggara.
Untuk melihat secara langsung ya skema kemitraan yang dilakukan oleh pemerintah di sebuah pulau yang ada.
Yang namanya Pulau Derawan. Dan kita juga akan melihat bagaimana program ini diterapkan dan apa-apa saja.
Mata pencarian dari penduduk yang tinggal di Desa Darawai ini.
Bersama Insight with Desi Anwar.
Keindahan bawah laut Taman Nasional Wakatobi jadi salah satu daya tarik wisatawan untuk berkunjung ke Sulawesi Tenggara.
Dari data 4 tahun terakhir tercatat, rata-rata jumlah turis yang berkunjung ke Wakatobi mencapai lebih dari 23.000 per tahun.
Sebuah organisasi peneliti.
Kawasan Taman Nasional Wakatobi juga merupakan tempat tinggal bagi lebih dari 100.000 orang yang tersebar di 100 desa di empat pulau utama.
Yaitu Wangi-Wangi, Kaledupa, Tomia, dan Binongko.
Melalui program perhutanan sosial, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Masyarakat dilibatkan menjaga alam Wakatobi.
Seperti di Desa Darawa, Kecamatan Kaledupa Selatan ini.
Masyarakat di sini mulai menerapkan prinsip konservasi dalam memanfaatkan hasil laut.
Dengan kemitraan konservasi, kelompok masyarakat Dewara Desa Darawa mendapat akses legal mengelola pemanfaatan dalam zona kawasan.
Sambil menerapkan prinsip-prinsip konservasi taman nasional.
Kalau penangkapan yang Rama lakukan di sini, biasanya alat tangkapan itu terbuat dari kayu.
Dan kami nangkap menusuknya satu tusukan, baru tambah lagi satu.
Sambil memancing-mancing sampai keluar.
Itu kami pupuk tanpa mengorek lubang rumahnya itu tadi.
Supaya dalam jangka 4 hari atau paling lama 1 minggu dia kembali lagi ada yang masuk.

Kemitraan antara Balai Taman Nasional Wakatobi dengan kelompok masyarakat ini diharapkan bisa mengembangkan kemandirian dan kesejahteraan masyarakat sekitar kawasan.
Sambil turut mendukung kelestarian sumber daya alam Taman Nasional Wakatobi. Ya, Insight with Desi Anwar kali ini langsung.
Desa Darawai ini adalah bagian dari program kemitraan ya di bawah Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan yang namanya adalah program perhutanan sosial. Nah,
Untuk lebih mengetahui apa-apa saja yang dilakukan di dalam program kemitraan ini, saya sudah ditemani oleh dua narasumber.
Ada Direktur Penyiapan Kawasan Perhutanan Sosial Ibu Erna Rostiana. Halo Bu, dan juga Pak Darman ya, Kepala
Dari Balai Taman Nasional Wakatobi. Nah, ini unik sekali suasananya.
Kita berada di tengah pulau kecil ya, tidak jauh dari Pulau Kaledupa.
Wakatobi itu ada empat pulau besar ya, Wangi-Wangi, Kaledupa, Tomian, dan Binongko.
Nah, ini unik sekali nih setting kita ya, Bu Erna. Iya. Pertama kali ya bagi seorang direktur dari Kementerian Lingkungan Hidup.
Tapi buat Pak.
Darman ini sudah sering ke sini ya sebagai kepala dari Balai Taman Nasional di Wakatobi.
Nah, ini kan seperti kita ketahui ada program yang namanya perhutanan sosial ya di bawah KLHK.
Nah, biasanya kita pakai salam perhutanan sosial.
Salam lima jari.
Lima jari. Lima jari.
Karena ada lima tipe dari bentuk kemitraan sosial itu sendiri. dari perhutanan
Ada misalnya, coba disebut kita tes.
Ada hutan desa, ada hutan kemasyarakatan, hutan tanaman rakyat, kemitraan kehutanan, dan hutan adat.
Hutan, wah luar biasa.
Nah, ini bagian dari kemitraan.
Mungkin bisa dijelaskan ya secara latar belakangnya, kenapa khususnya dipilih untuk melakukan kemitraan dengan Desa Darawa ini, Bu Erna?
Kemitraan itu sebetulnya sudah menjadi mandat dari undang-undang, Mbak Desi.
Karena di seluruh kawasan hutan ini selalu ada masyarakatnya.
Oleh karena itu semua pengelola hutan dan pemegang izin dari pemanfaatan kawasan hutan ini harus bermitra dengan masyarakat sekitar kawasan hutan.
Karena masyarakat jangan sampai menjadi penonton.
Harus ikut berpartisipasi, ikut terlibat aktif di dalam pengelolaan hutan.
Jadi itu yang Jadi ini.
Memang udah marwahnya udah amanat.
Nah, khusus untuk desa ini dan kira-kira kapan ya.
Ini kan berkaitan dengan apa yang boleh dilakukan.
Karena ini merupakan daerah konservasi ya.
Jadi ada aturannya, ada yang nggak boleh, ada yang boleh dan lain sebagainya.
Nah, ini khususnya kenapa daerah ini yang dipilih, Bu Erna?
Dan katanya sudah mendapatkan SK.
Suka ya, betul.
Jadi untuk mencapai kepada implementasinya memang dibutuhkan aturan-aturan.
Sehingga memang aturan yang mulai betul-betul kemitraan ini bisa berjalan itu sejak terbitnya PP 6.
Dan kemudian terbit terakhir adalah Peraturan Menteri Lingkungan Hidup nomor P83 tahun 2016.
Jadi sejak itu implementasinya menjadi lebih cepat gitu.
Nah, ini untuk khusus untuk Wakatobi.
Ini kan daerah kawasan konservasi.
Ini adalah taman nasional ya Pak ya.
Hutannya bukan di darat saja, tapi di bawah laut.
Di laut, jadi ada hutan di laut ya.
Ini memang menjadi sumber penghidupan masyarakat kan sebetulnya.
Sumber penghidupan masyarakat sekitar.
Sehingga antara konservasi alam dengan masyarakat, penghidupan masyarakat sekitar ini harus berimbang begitu.
Sehingga masyarakat bisa melestarikan alamnya.
Sumber penghidupannya.
Nah, itulah kemitraan itu dibutuhkan.
Jadi kan pada intinya kita harus melestarikan hutan, melakukan konservasi.
Tapi tidak dipungkiri di daerah yang di sekitar hutan itu sering ada masyarakatnya.
Ada penduduknya yang sudah tinggal mungkin sudah lama di situ.
Tapi syarat syaratnya untuk menjadi mitra dari dengan pemerintah ini.
Apa Bu Erna? Apakah harus ada keinginan juga?
Karena kalau tidak ada spirit yang atau.
Motivasi dari masyarakatnya kan juga tidak akan bisa jalan kan.
Betul. Jadi prinsipnya masyarakat itu mengorganisasikan dirinya sendiri.
Jadi harus ada keinginan dari masyarakatnya sendiri membentuk kelompok.
Jadi kita tidak bisa bermitra dengan orang per orang.
Tetapi bermitra dengan kelompok.
Nah, kemudian kalau masyarakat misalnya belum mampu untuk melakukan itu.
Bisa semua pihak bisa membantu.
Jadi ada pendampingan oleh penyuluh.
Dari pihak Taman Nasional sendiri.
Ada penyuluhnya, ada polhutnya yang bisa membantu masyarakat untuk mengorganisasikan dirinya.
Nah, setelah itu mereka bisa mendeliniasi mana area yang memang menjadi sumber penghidupannya mereka.
Dibantu oleh Taman Nasional.
Setelah itu mereka juga mendaftarkan nama-namanya by name by address-nya.
Nama-namanya harus jelas.
Dan mereka hanya yang tinggal di sini yang bisa bermitra.
Jadi syaratnya kan cukup.
Tapi yang penting ini harus.
Yang penting ini harus melakukan konservasi bersama-sama kan.
Di sini merupakan kawasan Taman Nasional.
Ini kepala balainya Pak Darman, ini bagaimana sejak awal?
Karena ini merupakan program relatif baru.
Bagaimana persiapannya dan mungkin komunikasinya?
Dan karena ya taman nasional kan istilahnya.
Ada aturannya itu sendiri.
Sementara masyarakat atau penduduk memiliki inilah mata pencariannya di sini.
Sumber kehidupannya di sini.
Itu bagaimana sinergikan kedua kepentingan itu?
Ya, baik Mbak Desi.
Jadi sejalan dengan apa itu Taman Nasional.
Jadi Taman Nasional itu adalah kawasan pelestarian alam yang dikelola dengan sistem zonasi.
Yang mempunyai ekosistem asli.
Yang diperuntukkan untuk tujuan penelitian.
Pengembangan ilmu pengetahuan.
Menunjang budidaya, pariwisata, dan rekreasi.
Jadi sejalan dengan konsep perhutanan sosial ini.
Di situ ada poin untuk menunjang budidaya, pariwisata, dan rekreasi.
Kebetulan di kami itu di Dirjen KSDAE juga.
Ada 10 cara baru pengelolaan kawasan konservasi.
Yang selalu didoktrin atau didorong kepada kami selaku pengelola oleh Pak Dirjen kami itu.
Bahwa masyarakat itu sebagai subyek.
Subyek di dalam pengelolaan.
Tidak boleh sebagai objek. Ini.
Jadi masyarakat itu sebagai subjek dalam pengelolaan.
Jadi sejalan dengan konsep perhutanan sosial.
Maka kami di lapangan itu mencoba melihat potensi-potensi yang ada di lapangan.
Kemudian kenapa kita pilih Darawa ini?
Karena memang setelah kita lihat di Darawa itu ternyata.
Di sana ada potensi yang memang cocok untuk menunjang budidaya tadi.
Contohnya apa?
Contohnya kalau kita lihat lautnya ini kan memang cocok untuk dikembangkan rumput laut.
Kemudian ada potensi ikan gurita dan kerang kerangan.
Nah, ternyata setelah kita kaji, kita lihat rumput laut dan gurita ini mempunyai nilai ekonomi yang cukup tinggi.
Sehingga kami tinggal seperti dikatakan Ibu Direktur tadi bahwa itu harus ada organisasi kelompok.
Kita mendorong membentuk kelompoknya.
Setelah itu kita lihat arealnya, kita petakan lokasinya di mana.
Kemudian kita bina sedikit masyarakatnya.
Kemudian kita coba dorong ke kementerian untuk mendapatkan persetujuan kerjasama dengan kami.
Setelah itu mendapatkan persetujuan.
Nanti kita buat perjanjian kerjasama antara balai dengan kelompok.
Tapi ini jadi asalnya itu dari masyarakat.
Masyarakat punya keinginan gitu dan kemudian naik ke atas atau bareng-bareng.
Dari pusat mungkin melihat ya itu seperti pemetaannya, bagaimana melakukannya, atau jadi kerjasamanya itu seperti

Sepertinya ini kerja simultan.
Jadi di masyarakat itu kegiatan-kegiatan itu sudah mulai muncul.
Dan di tataran kebijakan juga sudah melihat itu.
Sehingga regulasinya itu dibuat.
Dibuat regulasinya karena memang antara kawasan dengan masyarakat itu tidak bisa dipisah.
Bahwa masyarakat ada itu karena ada di situ sumber daya alam.
Kemudian sumber daya alam itu dengan adanya masyarakat ini bagaimana biar bisa lestari?
Kita harus beri muatan-muatan mereka.
Kemudian dia harus mendapatkan manfaat dari situ untuk menjaga ini.
Yang membedakan sebelum ya dengan adanya istilahnya kerjasama ini.
Jadi pengakuan yang sifatnya legalistik gitu ya.
Apa yang menjadi istilahnya tanggung jawab tapi juga.

Yang harus ditinggalkan, apa yang bisa diteruskan.
Nah itu Pak Darman itu kan penting.
Karena harus ada perubahan kan dengan adanya pengakuan ini.
Yang membedakan sebelum ya dengan adanya istilahnya kerjasama ini.
Jadi pengakuan yang sifatnya legalistik gitu ya.
Apa yang menjadi istilahnya tanggung jawab tapi juga hak dan apa yang harus ditinggalkan, apa yang bisa diteruskan.
Nah itu Pak Darman, itu kan penting karena harus ada perubahan kan dengan adanya pengakuan ini.
Jadi gini, bedanya itu menurut pengamatan kami sebelum masyarakat ini kita organisir, kita berikan pemahaman-pemahaman.
Itu laut itu kan akses terbuka. Semua orang bisa mengambil dengan sesuka hatinya.
Tetapi setelah kita masuk menyampaikan pesan-pesan konservasi bahwa ini adalah sumber daya alam yang harus kita jaga kelestariannya.
Dengan kita menjaga itu manfaat yang akan kita terima akan lebih besar.
Sehingga pemahaman-pemahaman itu dan kita mencoba membuat ada model kecil-kecilan, coba kita praktekin.
Kalau misalnya 3 bulan kita biarkan dulu, nanti setelah itu kita ambil katakanlah guritanya, itu hasilnya kelihatan perbedaannya.
Sehingga dengan contoh-contoh seperti itu masyarakat tergugah.
Hatinya. Tetapi kalau misalnya kita hanya, Anda jangan ngambil di situ, jangan ngambil di situ.
Terus kita tidak ada contoh-contoh yang konkret, dia tidak akan pernah ikut.
Nah, itu awal awalnya ada semacam mungkin resistensi dengan apa keharusan dan lain sebagainya.
Komunikasinya itu bagaimana Pak Darmani?
Kan berarti harus ada komunikasi, edukasi, training yang terus menerus.
Tapi juga harus ada pemahaman dari pihak Taman Nasional bahwa ada cara-cara yang memang mereka bisa lanjutkan.
Betul, betul. Jadi yang namanya resistensi itu terhadap hal baru itu pasti.
Orang kalau kita perkenalkan hal baru itu pasti apalagi itu sifatnya dia merubah mindset atau merubah perilaku yang selama ini itu sudah tertanam.
Itu pasti ada resistensi.
Tetapi ya jujur saja kami ini kan di lapangan itu sudah dibekali ilmu dengan bapak-bapak kita yang ada di Jakarta, sebelum diterima kan sudah dites.
Pada saat sudah diterima juga sering diberi pendidikan-pendidikan pelatihan itu.
Di sini kami punya polhut, punya penyuluh, punya pengendali ekosistem hutan, dan mereka sudah dilatih untuk itu.
Bagaimana teknik komunikasi dengan masyarakat.
Dan ini tidak ada konflik atau apa.
Atau mungkin tantangan, mungkin bisa cerita sedikit, ini pasti ada lah ini pengalaman-pengalaman yang menarik nih Pak Darno.
Betul. Kalau tantangan itu ya ini kan daerah kepulauan ya, wilayah perairan.
Jadi kami itu kantornya di Bau-Bau, terus kantor seksinya di Wangi-Wangi.
Kantor seksinya lagi yang satu di Kaledupa.

Untuk mencapai ke sini itu tadi kan perjalanan kita itu gelombang luar biasa.
Dan itu tidak setiap selama satu tahun itu tidak murni gelombangnya datar.
Itu 6 bulan itu gelombang, 6 bulan juga ya kadang ada gelombang, kadang tidak.
Jadi tantangannya di situ kita.
Ketika kita, hati kita itu selalu ingin bersama masyarakat.
Tetapi untuk menuju.
Ya, akses masih sulit.
Mungkin ini yang harus bisa.
Untuk ke sana itu selalu ada tantangan.
Di perjalanan cuaca.
Kemudian juga ada, ini kan luasnya 1.390.000 hektar.
Taman nasional.
Taman nasional itu.
Sedangkan desanya di sini tuh 125 desa dan kelurahan.
Desa, 25 kelurahan.
Nah, ini hari ini kita dengan kemitraan ini kita baru mendapatkan.
Baru menyelesaikan kerjasama itu baru 3 lokasi.
baru tiga lokasi mumpung ini masih baru
tapi ternyata kan sudah dirasakan

iya kan tapi ternyata kan sudah dirasakan

Tujuannya kan untuk meningkatkan penghasilan masyarakat yang mensejahterakan.
Dan tapi jangan sampai merusak.
Nah, ini tadi Bu Erna kan disebut hanya untuk masyarakat lokal.
Sementara kan kalau biasanya ada bisnis baru.
Nah, orang investor luar masuk tertarik.
Nah, ini tuh bagaimana?
Apa yang tidak bolehlah dilakukan dan tidak boleh mendapatkan izin ya.
biasanya kalau orang
biasanya kalau orang
Jakarta ingin beli.
Kalau misalnya dari pihak luar itu ingin masuk di sini, ini boleh juga ya.
Dalam artian investasi di sini.
Tetapi hak tadi, hak tenur pengelolaan kawasannya itu diberikan hanya kepada masyarakat lokal.
Untuk berapa tahun?

Cukup lama ya.
Dan itu bisa diperpanjang.
Akan masa depan. Cuma.
Tidak boleh diperjualbelikan.
Karena ini adalah.
Jadi kerjasama dengan Taman Nasional ini adalah berjangka cukup panjang.
Tahun dan bisa diperpanjang.
Nah, ini sebetulnya menjadi aset bagi daerah sendiri atau bagi masyarakat itu sendiri.
Nah, ada pihak luar yang mau masuk itu tentu dimungkinkan sebagai off-taker atau sebagai investor.
Atau memberikan dananya.
Memberikan dananya, fundingnya.
Kemudian memberikan bimbingannya juga.
Sehingga di sini menjadi lebih bagus begitu.
Jadi bisa dijual lebih bagus lagi.
Misalnya kalau mau ada investor untuk pengembangan wisata berbasis masyarakat itu sangat memungkinkan.
Nah, untuk menentukan apa yang boleh, misalnya ada yang ingin membangun hotel di sini dan lain sebagainya.
Apakah juga harus tetap melibatkan pemerintah atau teman teman di Balai Taman Nasional untuk melakukan
Diserahkan pada misalnya kelompok masyarakat di sini untuk menentukan.
Kalau untuk investasi sebetulnya ada skema lain, bukan perhutanan sosial.
Jadi kalau misalnya investor mau membangun di Taman Nasional ya Pak ya, itu bukan perhutanan sosial, ada skema lain.
Tetapi kalau dalam konteks perhutanan sosial tetap harus melibatkan masyarakat.
Gitu. Itu saja bedanya.
Dan harus tahu ya.
Harus tahu.
Tentu harus tahu karena.
Taman Nasional sendiri kan sudah membuat master plan-nya, sudah jelas tadi ada zonasinya, mana yang.
Betul-betul tidak boleh diganggu, zona inti, kemudian ada zona pemanfaatan dan zona perlindungan. Dan.
Tradisional. Nah, ini zona pemanfaatan itu boleh untuk investor, zona tradisional untuk masyarakat.
Dan zona inti itu tidak boleh sama sekali. Dan ini menjadi kunci dari ekosistem dari Wakatobi ini.
Harus terus menerus dikomunikasikan kan, orang kan tidak paham begitu saja, oh ini zona untuk umum, ini untuk lokal, untuk, nah ini bagaimana?
Kalau ada pelanggaran itu apakah ada sanksinya atau bentuk-bentuk ininya lah izin dicabut atau
Bagaimana nih Pak Darman? Ya, jadi sebelum kita melakukan kerjasama atau kemitraan konservasi.
Dengan masyarakat. Itu di dalam proposal itu sudah disusun kegiatan apa yang akan.
ibu desi sampaikan di awal tadi itu zonanya berbeda dia zonanya di zona wisata kemudian terkait
Dengan ketentuan yang ada. Kemudian juga di zona mana. Kebetulan untuk kemitraan konservasi ini kami
Arahkan di zona pemanfaatan tradisional. Nah, sedangkan untuk pengembangan wisata tadi seperti yang Ibu Desi sampaikan di awal tadi, itu zonanya.
terjadi di dalam kompetisi ini jadi kita harus mengatasi bahwa ini adalah zona yang
Skema atau kerjasama yang kita sudah sepakati itu di situ di klausul itu juga sudah ada.
Sanksi, sanksi pencabutan izin atau sanksi teguran, tergantung tingkat kesalahan yang.
Dilakukan. Karena ketika kita melakukan perjanjian kerjasama itu, di situ sudah ada yang namanya hak.
Dan kewajiban. Kemudian bentuk-bentuk kegiatan apa yang kita perkenankan.
Apabila kita bermitra dengan masyarakat sekitar kawasan hutan, maka kawasan itu akan aman.
Karena mereka yang akan menjaga ya, itu pagar sosial kalau kita sebut. Karena mereka yang
Tahu persis bahaya apa yang akan mengancam mereka, tentu mereka akan menjaganya.

Kawasan ya, walaupun Taman Nasional ini kan terbuka.
Istilahnya dan memang.
Rata rata kan di sini nelayan.
Atau sekarang petani rumput.
Laut. Kan ada seperti kita ketahui.
Sering sekali yang terjadi.
Di misalnya illegal fishing.
Penangkapan ikan yang tidak ramah lingkungan.
Dan lain sebagainya. Mungkin bisa.
Inventarisir lagi lah kira-kira.
Dan apakah sekarang sudah mulai?
Meningkat kesadaran untuk.
Jadi betul Mbak Desi ya. Jadi.
Taman Nasional itu awal-awal.
Kita masuk di sini itu.
Sebelum kita melakukan komunikasi atau.
Pendekatan dengan masyarakat itu.
Atau sebelum pesan-pesan konservasi tersampaikan.
Kepada mereka itu.
Sebagian atau sekelompok.
Masyarakat tertentu itu mengambil.
Hasil tangkapan berupa ikan.
Dan lain-lain yang di laut itu.
Itu sebagian besar menggunakan.
Cara-cara yang tidak ramah lingkungan. Katakanlah.
Misalnya dengan bom atau bius.
Tetapi dengan kehadiran kami.
Sering hadir di lapangan.
Lambat laun itu semakin terkikis.
Terkikis menurun dan.
Ya, kalau kita lihat tren datanya itu.
Dari tahun ke tahun itu semakin.
Kecil. Mungkin kalau toh ada.
Itu mungkin tinggal satu dua. Itu pun.
Begitu itu ada, Itu. sanksi harus diterapkan.
Masyarakat itu memberi.
Sanksi sendiri karena di.
Kelompok-kelompok masyarakat itu ada.
Yang namanya kearifan lokal.
Itu adat, adat yang dipatuhi ketika.
Si A melakukan misalnya menangkap.
Di wilayah yang sudah ditentukan itu.
Tidak boleh, itu adat yang jalan.
Dan itu di pemerintahan kabupaten.
Wakatobi juga sudah didukung dengan.
Adanya Perbub penguatan.
Masyarakat hukum adat. Kemudian ini.
Yang satu lagi sementara kita godok.
Hari ini itu perbub yang namanya.
Pengaturan penangkapan ikan secara.
Berkelanjutan di zona pemanfaatan.
Taman Nasional. Dan itu diterapkan.
Dengan kearifan lokal itu sendiri karena.
Saya rasa kan kalau masyarakat tahu.
Sendiri kapan harus mengambil, kapan.
Untuk membiarkan supaya jumlah.
Populasinya bertambah kan ya. Jadi di masing-masing.
Pulau ini yang Wanci, Kalidupa, Tomia.
Dan Binongko itu. Jadi kalau untuk di
Pulau Wangi-Wangi itu yang namanya.
Karangkapota. Di situ ada yang namanya
daerah larang tangkap daerah bukan bukan
sorry bukan daerah larang tangkap wakil dan kota yang terlalu banyak

Kearifan masyarakat di sana itu.
Waktu larang tangkap itu ditetapkan.
Menjelang purnama, 10 hari menjelang.
Bulan purnama. Kenapa? Karena masyarakat.
Itu meyakini bahwa pada tanggal-tanggal.
Itu atau pada waktu itu proses.
Perkawinan atau proses lahirnya. Boleh diganggu. Nah, lahirnya.
Biota ikan dan sebagainya itu nggak boleh.
Diganggu. Kenapa? Karena kalau kita
Melakukan aktivitas penangkapan ikan.
Pada saat itu dia akan terganggu dan.
Bisa-bisa tidak jadi melahirkan.
Wah, luar biasa. Jadi ini model model program ini.
Sebenarnya sangat gitu ya, Visinya itu Sejalan dengan konservasi. Kemudian.
Kemudian untuk di Pulau Kaledupa ini.
Ada juga yang diyakini masyarakat itu ada.
Yang namanya daerah buka tutup. Artinya.
Pada saat kapan dibolehkan untuk
Mengambil, pada saat kapan dibolehkan untuk tidak boleh.
Tidak boleh mengambil.
Dan ini justru menjadi pelajaran bagi.
Pemerintah juga ya, ternyata kearifan.
Terhadap kearifan. Masih banyak lagi. Satu lagi untuk di Pulau.
Tomia itu ada juga yang namanya daerah.
Sana itu meyakini itu ada satu areal.
Yang itu memang tidak boleh diperuntukkan.
Untuk ditangkap. Karena apa? Karena di situ.
Diyakini masyarakat lokal di sana.
Itulah tempat sumber-sumber benih.
Setelah kita mendengar cerita-cerita itu.
Kita sinkronkan dengan.
Penataan zona atau prinsip-prinsip.
Pengolahan berkelanjutan yang ada di
Konservasi, saya pikir masyarakat itu.
Sebetulnya sudah punya.
Sudah memiliki jiwa konservasi. Nah, ini.
Ini bagaimana karena apalagi kan di KLHK.
Ya, dan kita punya program yang.
Perhutanan Sosial dan Kemitraan.
Lingkungan ini. Ini sejalan dan.
Sejalan sekali ya, karena justru.
Kearifan lokal ini yang kita selalu.
Lindungi ya, kita jaga, kita bahkan ada.
Peraturan menterinya sendiri yang sudah kita.
Mengamanatkan bahwa kearifan lokal itu.
Harus diterapkan di dalam pengelolaan hutan.
Tapi dengan program-program seperti ini.
Bu Erna, Ibu melihat bahwa ini berpengaruh.
Sangat positif terhadap program.
Konservasi itu sendiri, menjaga lingkungan.
Itu ada terasa ya dampaknya.
Karena sebetulnya gini, tadi.
Disampaikan bahwa memang masyarakat.
Sendiri sebetulnya sudah mempunyai cara-cara.
Mereka untuk melakukan konservasi dengan.
Caranya mereka sendiri gitu. Dan sering kali ini yang.

dan seringkali ini yang terlupakan
Adopt kearifan lokal mereka.
Dan kemudian juga dipadukan dengan.
Aturan-aturan yang ada dan ilmu-ilmu dari konservasi itu sendiri.
Sebetulnya bisa mengcombine menjadi.
Satu model baru yang akan.
Diterapkan di Taman Nasional ini.
Karena Taman Nasional juga berorientasi kepada.
Itu kita ngikutin, tetapi tetap berbasis kepada.
Lokalnya itu. Kearifan lokal itu memang universal.
Beririsan dengan yang lain, kegiatan lain.
Di sini ada, apalagi kalau sudah ada investasinya.
Wisatanya. Nah, ini tapi semua semua.
Kepentingan mau tidak mau harus ditangani kan.
Nah ini bagaimana? Ini kan agak sulit kan sebenarnya.
Jadi memang dengan kemitraan ini, Mbak Desi.
Sebetulnya diyakini oleh pemerintah apabila kita bermitra dengan masyarakat sekitar kawasan hutan.
Maka kawasan itu akan aman.
Karena mereka yang akan menjaga ya.
Itu pagar sosial kalau kita sebut.
Karena mereka yang tahu persis bahaya apa yang akan.
Mengancam mereka, tentu mereka akan menjaganya gitu.
Nah, oleh karena itu maka memang menjadi satu kewajiban.
Bahwa bermitra dengan masyarakat itu.
Nah, ini ada sedikit perbedaan kemitraan yang.
Dulu yang pernah kita lakukan ya Pak ya, kita kan.
Memang bermitra tidak memakai dengan.
Surat keputusan menteri.
Ini langsung loh dari menteri. Jadi kan ada implikasi yang.
Sangat kuat dari sisi hukum.
Kalau dulu kepala balai bermitra dengan masyarakat.
Kepala balainya pindah terus nanti masyarakat bingung lagi. Masyarakatnya Iya.
Ada pejabat baru mulai dari nol lagi.
Nah, kalau ini tidak, sudah ada nanti bisa berlanjut 35 tahun gitu.
Nah, dengan demikian maka bisa dibuat penataan.
Rencana jangka panjangnya, jangka pendeknya.
Apa yang mau dicapai. Seperti tadi misalnya.
Di sini ada rumput laut ya Pak ya. Nah mungkin nanti.
Dengan adanya kemitraan ini, pemerintah daerah itu bisa.
Memberikan program di sini untuk pengolahan rumput laut.
Itu dibuat atau dibangun di sini sehingga nanti keluar.
Tidak hanya dalam bentuk apa tadi bahan mentah gitu ya.
Ini penting untuk meningkatkan nilai tambah.
Nah, ini bisa nanti pemerintah yang bantu.
Bisa, pemerintah daerah nanti. Nah, besok kita bisa bicara dengan Pak Bupati.
Barangkali nanti kita bisa komunikasikan juga bahwa dengan kemitraan.
SK Menteri ini legalitas masyarakat itu terjamin, Pak.
Jadi tidak, jangan ragu-ragu lagi untuk
Tidak tergantung dengan nasib ini ya.
Pak Darman yang mungkin besok ditempatkan di tempat lain, kehilangan pegangannya.
Akhirnya kembali ke cara-cara dulu gitu.
Nah, Pak Darman, selain desa ini kira-kira yang mana lagi yang bisa dikembangkan?
Diajak menjadi cocoklah menjadi mitra khususnya di daerah Wakatobi ini.
Karena kan banyak kan tadi disebut jumlah desanya.
Jadi saya kira ya dari 125 desa dan kelurahan tadi itu.
Saya kira ini hampir semua potensial untuk kita kembangkan.
Tinggal Apa yang harus dilakukan? Inventarisir atau bagaimana?
Kalau inventarisir kita sudah sering melakukan inventarisir atau pendataan masyarakat di sekitar desa.
Cuman ini kan kita butuh pentahapan dari waktu ke waktu, itu kan tidak mungkin sekaligus. Ini.
Ini pertama ya ini.
Jadi kita awali dengan mungkin tadi tiga desa, kemudian ini merupakan model, setelah ini berjalan berhasil.
Inilah yang menjadi kekuatan kita untuk cerita-cerita di desa-desa yang lain.
Nanti bisa direplikasi.
Iya, bisa direplikasi.
Ada bukti nyata bahwa sukses ya program ini.
Karena kita kalau ngomong dengan masyarakat itu lebih mudah diterima ketika kita sudah menyodorkan contoh-contoh keberhasilan.
Apalagi kalau ini berdampak pada penghasilan mereka.
Nah, nanti ke depannya misalnya kalau nilai tambahnya bisa lebih lagi karena ada pengolahan.
Jadi yang dijual bukan hanya barang mentahnya itu.
Nah, ini kan bisa dibantu ya oleh pemerintah.
Secara keseluruhan program perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan ini, Bu Erna.
Ada berapa sekarang yang bentuknya itu kemitraan?
Kemitraan itu sudah mencapai di seluruh Indonesia.
Seluruh Indonesia ya, 300 ribuan hektar.
Nah, untuk kemitraan konservasi 65.000.
Jadi kalau ada kemitraan konservasi khusus, ada kemitraan kehutanan secara keseluruhan.
Kalau ini kemitraan konservasi.
Nah, untuk Wakatobi ini 11.000 baru terbit nih, 3 desa.
Tiga desa itu.
Mudah-mudahan nanti bisa.
Itu nanti jadi desa contoh.
Karena dipagari nanti oleh masyarakat.
Dan yang saya bayangkan adalah ketika masyarakat sudah merasakan bahwa Taman Nasional adalah bermanfaat bagi mereka.
Dan kemudian mereka juga ikut berpartisipasi gitu.
Dan mereka bisa menjelaskan kepada turis tentang Taman Nasional, itu akan indah sekali gitu.
Jadi turis-turis kan senang.
Iya, apalagi ini daerah favorit.
Ya untuk apalagi turis mancanegara.
Mereka mencari keindahan alam bawah laut.
Khususnya dan Bu Erna sendiri jago nyelam ya, nanti kita nyelam.
Kita akan coba, saya udah lama.
Bagaimana impresinya datang ke sini akhirnya, Bu Erna?
Karena saya sebetulnya ini satu destinasi yang belum saya datangi dan saya hari ini alhamdulillah berkat Mbak Desi ini saya bisa ke sini.
Dan kita bisa melihat bagaimana program dari kemitraan itu sendiri.
Jalan ya kemitraan konservasi.
Pak Darman, Bu Erna, terima kasih banyak dan semoga ya program ini sukses.
Karena ini akan berdampak sangat positif ya, bukan saja terhadap konservasi dari alam, kekayaan yang kita miliki harus kita jaga.
Karena ini milik, bukan milik kita saja, tapi milik dunia ya.
Tapi dalam waktu yang sama kita juga bisa memastikan bahwa masyarakat di sini yang tinggal di sini, hidup di sini.
Juga mata pencarian.
Kelestariannya dijaga dan bahkan ekonominya bisa terus menerus ditingkatkan sehingga akan jauh lebih sejahtera. Nah, di
Janjinya untuk dibantu oleh pemerintah memfasilitasi training dan lain sebagainya kan merupakan bagian dari benefit kemitraan ini.
Sekali lagi Pak Darman, terima kasih, dan Bu Erna.
Dan saya rasanya kita perlu ya tanyakan langsung kepada ya salah seorang ya dari anggota masyarakat di sini.
Bagaimana ya benefit ataupun harapan dengan adanya program kemitraan konservasi ini dengan perhutanan sosial.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kenapa kira-kira masyarakat di sini tertarik ya untuk bermitra dengan Taman Nasional ini?
Apa keuntungannya kira-kira, Pak?

Pikir karena ya, kami harus menjaga lingkungan kami.
Dengan bekerja sama dengan Balai Taman Nasional, sering kami lakukan penjagaan wilayah kami supaya ini.

Rawa di Kecamatan Kaledupa Selatan ini di Kabupaten Wakatobi merupakan salah satu tempat.
Di mana program perhutanan sosial yang berbentuk kemitraan konservasi ini diterapkan.
Dan untuk menjelaskan lebih lanjut lagi mengenai apa apa saja yang dilakukan oleh masyarakat di sini.
Mungkin harapannya dengan adanya program kemitraan ini dengan pemerintah.
Sudah ada di samping saya adalah ketua kelompok ya masyarakat Dewara di sini, Pak Adinanto.
Pak Dinanto sendiri merupakan seorang petani di sini, rumput laut.
Ini bisa diceritakan sudah berapa lama Pak Adinanto menjadi petani rumput laut sebenarnya?
Kira kalau dari saya sekitar 20 tahun saya jadi petani rumput laut.
dua puluh tahun ya
Rata sumber mata pencarian masyarakat di sini menjadi petani rumput laut, Pak Adi?
Iya, dulunya kan sebelum ke rumput laut ini rata-rata masyarakat Darawa ini merantau.
Setelah ada rumput.
Mana kalau merantau?
Nah, setelah ada rumput laut itu mulai tahun berapa ditanamkan lah istilahnya?
Setelah begitulah sekitar sudah 20 tahun orang Darawa ini sudah tidak merantau lagi karena sudah ada rumput laut ini.
Nah, ini kan program kemitraan konservasi ini kan baru saja diterapkan.
Nah, ini kan banyak kolaborasi ya antara masyarakat dan pemerintah dan juga dengan Balai Taman Nasional ini.
Kenapa kira-kira masyarakat di sini tertarik ya untuk bermitra dengan Taman Nasional ini?
Apa keuntungannya kira-kira, Pak Adi?
Lingkungan kami dengan bekerja sama dengan Balai Taman Nasional.
Sering kami lakukan penjagaan wilayah kami supaya ini agar-agar bisa sehat.
Dan selama ini hubungan dengan Balai Taman Nasional cukup baik ya?
Ya, sangat baik sekali dengan Balai Taman Nasional ini.
Kira-kira keuntungannya dengan menjadi mitra secara legal lah itu kira-kira apa yang diharapkan untuk didapatkan?
Itulah kita sama-sama bekerja dan menjaga wilayah kita supaya pencari-pencari yang merusak lingkungan di daerah kita ini supaya kita jaga bersama dengan ini Balai Taman Nasional.
Sekarang bisa dikatakan sudah berkurang ya perusakan lingkungan itu.
Ya, sudah agak berkurang.
Kalau dulu sepertinya bentuk-bentuk perusakan itu apa yang?
Kalau dulu sering nelayan dari luar ini sering melakukan bom, bius di wilayah kita.
Oh, dari luar ya?
Kalau masyarakat sendiri, penduduk di sini bagaimana cara cara menjaga lingkungan yang dilakukan, diterapkan Pak Adi?
Selama kita berkelompok ini dan kita dibina oleh Balai Taman Nasional ini, kita sama-sama menjaga ini wilayah kita.
Contoh menjaganya itu bagaimana? Mungkin dengan.
Ini contoh menjaganya, pertama kita berikan pemahaman tentang masyarakat lokal maupun ini penangkapan tidak ramah lingkungan.
Menangkap atau boleh tidak boleh menangkap itu seperti apa, Pak Adi? Kalau musim itu kecuali kita ini.
Adakan penutupan, seperti penutupan tempo hari kan depan kita adakan itu namanya sasi. Sasi. Menutup.
Satu wilayah, tapi cuma terbatas wilayah yang ditutup itu. Kalau di wilayah-wilayah lain juga bisa. Ini.
Bagian dari tradisi di sini ya, budaya di sini, sasi itu, Pak Adi. Iya, itu tradisi masyarakat sini. Nah,
Bisa cerita sedikit mengenai kelompok di mana Pak Adi merupakan ketuanya, kelompok Dewara ini.
Apa apa saja yang dilakukan aktivitasnya dan ada berapa jumlah anggotanya dan kira kira mungkin.
Tanggung jawabnya atau yang dilakukan? Kalau anggota kelompok ini ada 60 KK.
Kelompok Dewara ini. Kalau aktivitas yang selalu kita berkumpul dan ini bercerita.
Mengenai usaha kita apa, itu saja. Dan selalu kita menjaga wilayah kita. Dan bagaimana ininya?
Aktivitasnya dalam menjadi petani rumput laut ini, Pak Adi? Apakah pendapatannya semakin bagus dan berapa
Kira-kira jumlah ya rumput laut yang dipanen di
laut ini berapa kira kira jumlah rumput laut ini berapa kira kira jumlah rumput laut ini berapa kira kira
Ini ya setelah kita jaga lingkungan kita ini pendapatan agak meningkat. Meningkat ya? Iya. Jadi terasa.
Ya. Terasa meningkat. Contohnya berapa ini kalau bisa dikasih tahu ini untuk setiap KK gitu?
Misalnya dalam satu tahun bisa berapa jumlah yang dipanen dan harganya itu berapa kalau dijual? Kalau seandainya ada yang.
Sudah punya tali banyak dan sudah punya lokasi yang memadai, kadang satu musim itu sampai enam.
7 ton itu dia bisa dapat. Satu musim itu berapa lama? Satu musim itu artinya musim.
Timur dengan musim barat itu kita katakan dua musim. Itu jangka waktunya, rentang waktunya itu.
Berapa lama? Bulan? Kalau musim timur itu sekitar 6 bulan. 6 bulan. Iya. Jadi dalam satu tahun.
Dua musim gitu. Iya. Dan itu masing-masing kakak bisa panen berapa tadi, berapa ton? Kadang.
Satu musim itu sampai 10 ton ada itu. Sampai 10 ton. Mencapai 10 ton ada. Dan itu bagaimana cara
Pengumpulannya dan prosesnya itu mungkin bisa dijelaskan sedikit, Pak Adi? Ya, kita pertama.
Kita ambil bibitnya, baru kita ikat di tali, baru kita bawa ke lokasi di laut. Di laut kemudian?
Setelah begitu 40 hari itu sudah bisa panen. 40 hari? Ya. Jadi rumput laut itu bisa tumbuh dalam 40 hari? Ya.
40 hari. Kalau dia sudah subur itu 40 hari itu sudah dipanen. Jenis-jenisnya apa saja?
Yang bisa ditemukan di sini rumput lautnya? Ada namanya nggak? Ya, kalau jenis rumput laut yang seperti.
Ini Spinosum. Ada berapa jenisnya di sini? Kalau di sini ada dua. Saya lihat ada warna yang ungu juga itu.
Apa namanya? Kalau ini sama dengan Kalau ada yang warna lain kita sebut di sini agar kangkung. Sama, ya? Nah,
Ini kan setelah 40 hari ini biasanya ada perawatan khusus atau menjaga supaya tidak diambil orang atau.
Dirusak itu bagaimana, Pak Adinanto? Tidak ada dia. Nggak pernah ada? Nggak ada yang dirusak. Gampang atau susah?
Sih untuk ini, untuk menanam rumput laut? Apakah perlu perawatan?
Khusus? Tidak ada di sini, tidak ada perawatan, cuma tergantung musim saja lah. Faktor.
Jadi semuanya faktor cuaca itu sangat penting. Benihnya itu sendiri dari mana, Pak Adi? Dari sini juga kita.
Nah, setelah itu diapakan? Setelah dipanen, proses apa yang dilakukan? Ya jemur, jemur, kita jemur.
Seperti ini. Di sini. Jadi rata-rata di sini sumber mata pencarian utama dari masyarakat itu.
Pendapatannya rumput laut. Dan ini dilakukan di pekarangan rumah sendiri gitu, pengeringan dan.
Butuh waktu berapa lama untuk kering sebelum di? Kalau cuaca yang begini panas sekitar 3 hari.
Sudah 3 hari. Kalau yang digantung begitu. Kemudian diapain? Dijual ke mana, Pak Adi? Dijual ke Bau-Bau.
Itu kalau satu ini jualnya per ton atau per kilo atau bagaimana? Per kilo. Per kilo ya.
Satu kilo sekarang harganya berapa? Kalau yang ini agar spinosum ini agak tiga anu ini.
Harga dia agak tiga, yang halus begini saja ada 7.000 lebih 1 kilo yang halus ini. 7.000 sekilo.
Kemudian kalau yang kurang halus ini saya lihatnya semuanya halus. Kalau yang ini yang halus. Yang itu termasuk anu.
Yang sudah kering begitu. Kalau anak-anak muda di sini, Pak Adinanto ya, itu mereka masih sering merantau.
Atau sudah lebih memilih untuk menetap di sini menjadi petani rumput laut? Ya, kalau dulu biasa begitu.
Sekarang sudah anak-anak muda di sini sudah sekolah semua. Sudah sekolah semua. Sudah, karena adanya.
Rumput laut ini anak-anak sudah kita sekolahkan.
Selain rumput laut itu apa lagi kira-kira yang menjadi sumber aktivitas ekonomi masyarakat di
Ya, gurita. Gurita. Juga bisa. Itu juga dibudidayakan atau di? Kalau gurita tidak.
Kemudian dijual atau di? Dijual.
Dan itu harganya bagus ya kalau gurita ya? Ya, bagus. Jualnya segar atau diolah?
Segar. Segar ya. Kalau untuk makan sendiri, untuk masyarakat di sini makan rata-rata apa? Ikan atau
Hasil pancingan. Ya, ikan gurita juga bisa kita makan juga. Pak Adinanto, ini kan dengan adanya
Kemitraan konservasi ini kira-kira harapannya ya.
Apa gitu supaya ya kehidupan di sini lebih baik, kesejahteraannya lebih baik, dan juga mungkin.
Hasilnya lebih banyak, apa kira-kira yang bisa dibantu lah oleh baik Balai Taman Nasional itu sendiri.
Maupun pemerintah? Ya, kita akan supaya kita diadakan pelatihan-pelatihan supaya kita ini bisa.
Wilayah kita ini bisa kita manfaatkan sendirilah Desa Darawa ini wilayah kita.
Contohnya manfaatkannya itu bagaimana? Tidak ada orang yang datang masuk gitu. Artinya nelayan.
Luar itu kecuali dia ini minta izin dulu sama desa kita baru kita bisa begitulah kalau ada.
Aturan yang seperti itu kita minta dari pemerintah maupun dari balai.
Taman Nasional. Jadi maunya daerah ini hanya digunakan oleh masyarakat setempat ya, tidak.
Ada yang datang dari luar. Ini jadi masalah dari dulu, Pak Adi. Iya, karena sering dari luar itu kan.
Sering dia melakukan hal-hal yang tidak bagus begitu dia. Yang merusak lingkungan mungkin ya. Dan kalau
Supaya desa ini lebih dikembangkan dan aktivitasnya juga lebih baik ya, taruhlah sudah tidak ada orang.
Luar yang masuk itu. Apa kira-kira yang diperlukan? Apakah mungkin untuk diolah rumput
Lautnya atau bagaimana Pak Adi?
Ya, setidaknya ini desa kita ini kita manfaatkan sendiri penghasilannya begitu. Termasuk tempat-tempat.
Kita punya lokasi wilayah agar kan masih banyak yang dikuasai oleh dari desa-desa lain ini.
Tidak semua kita yang kuasai. Nah, rumput lautnya itu sendiri digunakan untuk apa rata-rata? Kalau yang
Buat ibu-ibu di sini kadang dia bikin.
Dodol, bikin kerupuk. Kalau anak-anak muda di sini, Pak Adinanto ya, itu mereka masih sering
Merantau atau sudah lebih memilih untuk menetap di sini menjadi petani rumput laut? Ya, kalau dulu.
Biasa begitu, sekarang sudah anak-anak muda di sini sudah sekolah semua. Sudah sekolah.
Semua. Sudah, karena adanya rumput laut ini anak-anak sudah kita sekolahkan. Sekolahkan dan.
Mereka biasanya mau menetap.
Kerja di sini kan ya. Kalau sekali panen biasanya dapat berapa? Berapa ton? Ada seperti yang saya bilang tadi.
Kadang ada Kadang 7, kadang sampai 10 ya. Ton, 6 ton itu. Kalau musim yang bagus itu kira-kira musim apa? Musim timur lah. Tergantung Ya. Musim timur itu apa?
Angin timur. Angin timur itu seperti sekarang ini kan ini musim timur ini. Tapi ini itu biasanya.
Bulan apa? Ada bulan-bulan tertentu? Dari bulan 4.
Sampai bulan.
6, 7, 8 sampai sekarang ini. Itu musim timur namanya, angin Sekarang ini kan sudah mau pancaroba gini untuk berganti ke.
Musim barat. Nah, kalau musim barat pengaruhnya itu apa terhadap rumput laut, terhadap kualitasnya?
Subur. Nggak subur ya? Agak subur. Agak subur. Jadi justru harus.
Lebih banyak hujannya kan ya. Iya.
Pak Adi kira-kira ya.
Sekali lagi harapan ke depannya apa?
Dan apakah yang masih kurang?
Di desa ini baik dari segi.
Mungkin akses terhadap.
Pelatihan yang dibutuhkan.
Kira-kira apa yang
Masih bisa dibantu.
Khususnya oleh balai?
Saya kira itulah pelatihan-pelatihan.
Supaya kita meningkatkan sumber daya.
Desa Darawa ini.
Kalau dari segi
Kesejahteraan bagaimana sudah?
Masih perlu ditingkatkan?
Sekolah di sini?
Selama ini bagus komunikasi dengan balai?
Kita sangat berterima kasih lah kepala.
Dan terasa manfaat.
Program kemitraan ini.
Sudah banyak LSM yang masuk sini.
Tapi Balai Taman Nasional ini yang.
Pastikan bahwa program ini kan sukses.
Dan memiliki manfaat.
Untuk masyarakat dan penduduk yang tinggal.
Di sini ya. Ya, insya Allah. Dan lingkungan di sini?
Semakin lama semakin bagus.
Konservasi, kesadaran untuk konservasinya?
Baik, Pak Adi.
Terima kasih banyak.
Sukses ya dan mudah-mudahan panen berikutnya.
Juga jangan 10 ton.
Langsung dari Desa Derawa.
Ya, di Kecamatan.
Ini merupakan bagian dari.
Di sini memang terkenal ya begitu indah.
Alam di bawah lautnya.
Dan tentu saja ini semua.
Tapi juga ternyata bisa.
Di sini apalagi kalau.
Membudidayakan rumput laut.
Karena rumput laut ini memang memiliki.
Nilai ekonomis yang cukup tinggi dan juga.
Penanamannya juga tentu saja ramah.
Lingkungan, dan kita senang ya.
Kalau melihat suatu desa.
Itu penduduknya juga sadar ya.
Untuk melakukan konservasi.
Tapi tentu saja masih tetap bisa.
Dan juga kegiatan.
Ekonominya. Demikian Insight.
With Desi Anwar, jangan lupa saksikan.
Dan juga bisa disaksikan.
Di kanal YouTube.
Sampai jumpa dan.